Ya. Mama. Iya, nak, iya, nak, iya. Aduh, aku mana taruh mama. Iya, sayang, iya, sayang. Mama. Mama. Mama. Iya, udah sayang, sayang, sayang. Aku kangen mama. Iya. Sayang, Aku berangkat ya. Kamu mau ke mana? Buru-buru banget, baru juga nyampe.
Ya karena aku ada meeting. Sekalian juga aku mau ngecek proyek.
Iya, tapi aku.
Udah, kamu istirahat aja.
Ya, aku berangkat.
Nino buru buru banget.
Apa dia mau ketemu sama Mbak Andin?
Elsa, kamu di mana? Bisa ketemu sama mama sekarang?
Tapi kita berdua aja ya, biar ngobrolnya enak.
Yaudah, Mama datang aja. Aku di rumah sendirian kok.
Oke kalau gitu, Mama ke sana, tungguin ya.
Duh, mama aja ketemu lagi. Gue gak bisa ngikutin Nino deh.
Rena sayang, makan dulu yuk. Kita sarapan yuk, mau ya?
Kalau kamu gak mau makan nanti kamu sakit loh. Ntar Njus sedih.